Salah satu bagian dari sebuah gedung 17 lantai di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan roboh pada Kamis sore.
Bangunan yang roboh berada di sektor 7 dekat Jalan Layang Bintaro.
Dari informasi sementara yang dihimpun, tidak semua bagian gedung roboh melainkan bagian kiri dan kanan gedung.
Asap sempat muncul dari robohnya bangunan.
Gedung itu roboh sekitar pukul 3 sore.
Gedung ini tadinya akan dijadikan perkantoran salah satu bank swasta.
Namun sejak tahun 1996 pembangunannya terhenti dan tidak dihuni.
Dan ini adalah video amatir yang direkam Azahra Syahid dan diunggah dalam pasangmata.com.
Detik-detik saat bangunan 17 lantai ini roboh.